Kita semua meyakini program-program yang sudah berjalan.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
Tugas kita sekarang melanjutkan dan menyempurnakan.
Hal-hal yang terkait.
Dan jangan lupa, para santri.
Pasti kita dukung penuh.